Polisi menemukan ratusan ranjau paku di jalur mudik tol Jakarta Cikampek.
Dan penyisiran dilakukan jelang arus mudik Lebaran, Saudara.
Dari penelusuran jalan sepanjang 2 km.
Ini ditemukan ratusan ranjau paku dan benda besi lainnya.
Polisi akan memperluas dan memperpanjang penyisiran di sepanjang tol.
Wilayah Kabupaten Karawang hingga ke perbatasan Subang.
Dari ujung perbatasan sampai ke rest area 5.
Kurang lebih kita bisa tadi mendapatkan setengah kilo ya.
Benda-benda logam, pecahan mur, kemudian ada paku, paku juga.
Dan benda-benda yang sekiranya membahayakan untuk kendaraan.